Di usianya yang tak lagi muda, Fatoni, warga Kertasinduyasa, Kecamatan Jatibarang, Brebes ini
Masih tetap produktif merakit sepeda.
Di rumahnya, Fatoni dibantu Halimah istrinya untuk merakit sepeda dari barang-barang bekas.
Pasangan suami istri ini memanfaatkan rumah sebagai bengkel sekaligus gudang.
Selain perabotan rumah, seluruh ruangan yang ada dipenuhi barang bekas atau rongsokan sepeda.
Mulai dari kerangka, roda, rantai, stang, dan bagian-bagian lain.
Sejak olahraga goes ini banyak digemari warga, Fatoni banjir pesanan.
Kebanyakan dari mereka sengaja pesan ke Fatoni karena harganya jauh lebih murah dibanding harga toko.
Kebetulan saya nyari kerangka sepeda, kan ini lagi tenar, Mas.
Kalau di sini kan kebetulan misal kita tinggal ngerakit dan lain sebagainya.
Mas, terus kebetulan kan kalau di sini bisa harga siring.
Sementara kalau di toko-toko kan kita tahu sendiri harganya sangat mahal, Mas.
Warga yang akan memesan sepeda bisa langsung memilih sendiri bahan rangka dan modelnya.
Semua jenis sepeda ada di rumah ini, mulai dari sepeda gunung berbagai ukuran, sepeda lipat, sepeda sport, sepeda ontel, dan sepeda mini klasik.
Tidak hanya merakit, Fatoni juga bisa mengubah barang bekas ini menjadi seperti baru.
Untuk rangka yang akan dirakit akan dicat ulang dan diberi aksesoris.
Untuk mendapatkan barang rongsokan, setiap hari Fatoni berkeliling lapak-lapak barang bekas yang ada di Brebes hingga Tegal.
Barang bekas yang sudah dipilih kemudian dibeli dengan sistem kiloan.
Karena itu, sepeda yang ia rakit bisa dijual murah setengah dari harga sepeda baru di pasar.
Iya. Sekarang sepeda langsung laku apa gimana, Pak?
Ya barangkali yang orang nunggu ya diragum, kalau nggak nunggu ya beli di toko.
Begitu. Berarti saking ramenya, Pak, ya.
Bagus lagi, Pak, ya.
Iya, dibagusi lagi.
Ruji kalau masih ada kenceng jari-jari, kalau kenceng mah nggak disetel, kalau kendor mah dikencengi.
Dalam sehari rata-rata Fatoni bisa menjual 2 unit sepeda.
Meningkatnya pesanan sudah dirasakan sejak 2 bulan terakhir seiring menjamurnya kegiatan goes.
Imam Suripto, Brebes.
Brebes, Jawa Tengah.